Hujan yang mengguyur sejak Kamis malam hingga Jumat sore membuat sejumlah sungai di Luwu, Sulawesi Selatan meluap, menyebabkan banjir di 8 kecamatan.
Kami rangkum selengkapnya dalam Kilas Nusantara.
Sebuah minibus terguling hingga akhirnya menabrak tiang listrik di Jalan Diponegoro, Semarang, Jawa Tengah.
Minibus diduga mengalami pecah ban yang membuat pengemudi kehilangan kendali hingga menyebabkan mobil terguling.
Polisi dan warga sekitar lokasi langsung mengevakuasi tiga orang penumpang dari dalam minibus yang terguling.
Dua di antaranya adalah anak balita dan satu orang lansia.
Tidak ada korban jiwa akibat kecelakaan ini.
Dua orang pengendara motor yang melaju dari arah yang sama mengalami luka ringan akibat menabrak minibus.